Harusnya kan dia masuk per KK. Dia.
Ini kakak ini dia masuk nelayan atau bukan?
Pembagian sembako kepada nelayan di pesisir pantai Manado.
Di sekitar Pantai Mengamas, Manado sempat ricuh.
Sekitar 5 sampai 10 nelayan di pesisir pantai Manado marah dan mengeluh.
Karena nama-nama mereka tidak terdaftar sebagai penerima bantuan.
Salah seorang nelayan bahkan merobek kertas yang berisikan.
Nama-nama nelayan yang terdaftar untuk menerima sembako.
Dari Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia atau HNSI Sulawesi Utara.
Nelayan yang protes juga menyebut jika sebagian penerima sembako.
Bukanlah orang yang berprofesi sebagai nelayan.
Gimana nelayan yang pantas mau dapat, ndak dapat.
Yang tidak pantas dikasih.
Itu Bapak kenal mereka yang dapat itu?
Kanal semua, tak kenal semua.
Itu mereka apa itu?
Lain bukan nelayan lain.
Oh, ke nelayan ya.
Nelayan yang tidak dapat ini ada berapa banyak?
Banyak, sekitar 20 kurang. 20.
dua puluh yang nelayan nelayan di sini ya
Suasana kembali tenang saat Ketua HNSI Sulut berjanji.
Untuk memberi sembako kepada nelayan yang belum mendapatkan sembako.
Sementara itu di Kupang, Nusa Tenggara Timur,
Warga RT 3 Kelurahan Oepura, Kota Kupang
Melakukan protes dan penolakan kepada pasien COVID-19.
Yang melakukan isolasi mandiri di rumah.
Warga merasa rencana evakuasi pasangan suami istri yang positif COVID-19 ini
Selalu tertunda tanpa alasan pasti.
Ketua RT setempat menyatakan pasien memiliki dua orang anak.
Dan satu di antaranya masih menyusui.
Hal ini menjadi alasan pasien masih menjalani isolasi mandiri di rumah.
Amarah warga sedikit berkurang setelah kedatangan petugas medis.
Menggunakan APD lengkap dari Puskesmas Sikumana.
Tim Gugas COVID-19 Pustu Sikumana di lapangan menyatakan,
Pihaknya masih menunggu keputusan dari Dinas.

Akan melakukan pengawasan selama pasien isolasi mandiri di rumah.
Hingga hasil swab untuk kedua anak pasangan suami istri ini keluar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.